Mengangkat konsep portrait ekspresi para pekerja seni lintas profesi seperti Titiek Puspa, Didi Nini Thowok, Reza Rahadian, dan masih banyak lagi.
Diabadikan melalui bidikan lensa fotografer Glenn Prasetya dalam pameran foto bertema I Am Indonesian.
Di pameran ini Anda bisa menikmati 100 ekspresi kecintaan pekerja seni terhadap bidang pekerjaannya, disertai dengan kutipan arti panggung dan seni pertunjukan bagi mereka. Saya biarkan mereka.
Jadi apa adanya saya foto, baru sedikit-sedikit kita direct. Jadi ternyata pada saat itu terjadi, pada saat proses photoshoot, saya tuh ngelihat orang yang berbeda-beda.
Jadi let's say saya seperti ngeliat pertunjukan sih. Jadi kalau yang penari mereka nari, kalau yang orang teater mereka berekspresif sekali, dan saya berusaha capture mereka dengan berbeda-beda. Masuk dan Mas Glenn dengan santainya bilang, kamu jadi diri sendiri aja.
Tapi intinya maunya apa? Ya kamu jadi diri sendiri aja. Terserah kamu mau ngapain.
Oke, ya udah, akhirnya jadilah foto ini. Jadi coba berbagai macam gaya, berdiri, duduk, lompat, apa segala.
Akhirnya jadilah foto ini.
Dan pada dasarnya.
Mereka hanya ingin menunjukkan berbagai wajah orang Indonesia atau berbagai wajah seniman Indonesia.
Jadi buat mereka tidak terlalu penting gayanya keren atau enggak keren, yang penting pokoknya ya ada rasa cinta terhadap Indonesia itu aja.
I Am Indonesian digagas pertama kali oleh desainer Oscar Lawalata.
Sebagai gerakan sosial bangga menjadi orang Indonesia.
Dalam foto-foto ini, para pekerja seni juga mengenakan busana rancangannya.
Memang kita mengangkat warna putih.
Kita memakai linen Indonesia, katun Indonesia, memakai tenun tangan Indonesia, tenun ATBM.
Terus kita memakai patchwork, memakai embroidery.
Kita memakai batik, kita memakai tenun.
Pameran foto ini berlangsung hingga 23 Oktober di East Mall, Grand Indonesia, Jakarta.
Gria Putri, Jakarta.